Polisi menangkap komedian Nunung dan suaminya Juli Jan Sambiran atas dugaan kasus narkoba.
Polisi juga mengamankan tersangka TB yang menyuplai narkoba kepada Nunung.
Dan kini ketiganya resmi ditahan mulai hari ini.
Dalam konferensi pers Senin siang, Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Kombes Pol Argo Yuwono mengungkapkan kronologi penangkapan Nunung beserta suaminya.
Di rumahnya di kawasan Tebet, Jakarta Selatan pada Jumat lalu.
Polisi juga menunjukkan barang bukti berupa uang sebanyak Rp3.700.000.
Dan narkotika jenis sabu seberat 0,36 gram beserta dengan alat hisapnya. Saya mohon maaf kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon maaf kepada ibu saya, anak dan cucu saya, anak-anak dan cucu saya, keluarga besar saya.
Kepada rekan-rekan kerja saya dan di mana saya bekerja.
Saya juga mohon maaf sama suami saya yang sebetulnya setiap hari.
Dia selalu mengingatkan saya, kapan kamu berhenti yang.
Saya ingat tanggal 1 Juli kemarin pas pertepatan ulang tahun suami saya.
Melalui sambungan telepon sudah ada rekan Nunung.
Rekan seprofesi komedian Toto Muryadi yang kita kenal akrab dengan sapaan Tarzan.
Tarzan, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam Mas Tarzan.
Nama Nunung kembali menambah daftar anggota Srimulat yang menggunakan narkoba.
Tadi juga sempat kabarnya Mas Tarzan menjenguk Nunung, melihat kondisinya saat ini seperti apa, Mas?
Saya melihat tidak bisa masuk.
Jadi saya teman-teman sama Tesi tadi itu 9.30 jam 9.
Udah di sana masih belum boleh, katanya habis pen kompres itu baru boleh masuk.
Tapi nyatanya sampai jam.
Mudah-mudahan besok masih ada harapan untuk ketemu.
Artinya besok akan menjadwalkan menjenguk kembali Nunung?
Teman-teman ada niat seperti itu.
Oke, Mas Tarzan, ketika mendengar Nunung ditangkap atas kasus penyalahgunaan narkoba ini,
Nunung mengaku 20 tahun menggunakan narkoba.
Ini artinya dari sudah lama sekali.
Dari Sri Mulat sedang jaya-jayanya bahkan.
Mas Tarzan melihatnya seperti apa sosok Nunung ini?
Jadi begini, saya juga kaget juga ya Nunung ketangkep itu.
Kalau dia bilang 20 tahun.
Kayaknya ya saya boleh percaya boleh tidak.
Karena saya kenal sama Nunung itu mulai tahun 79.
sampai seribu sembilan ratus delapan puluh enam saya itu bergabung di sri mulat
Setelah itu nggak ada.
Itu kecuali waktu ketoprak umur tahun sampai 2000 itu juga.
Kita tuh sudah nggak main sama Nunung.
Kecuali di TV swasta di Indosiar itu aja tahun berapa itu.
antara seribu sembilan ratus sembilan puluh lima seribu sembilan ratus sembilan puluh enam sampai seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh kalau nggak salah
Jadi setelah itu memang kita ya jarang ketemu.
Apalagi Nunung waktu itu sibuk dengan Sidul.
Tiap hari syuting kita jarang ketemu.
Kami kebetulan nggak terlibat.
Yang terlibat hanya kalau nggak salah Nunung sama Basuki.
Jadi kiprah Nunung itu memang termasuk ya teman kita paling laris itu ya Nunung sama Basuki dulu.
Jadi kita juga lama nggak ketemu dan jarang bergaul.
Lingkungannya sudah nggak sama juga.
Mas Tarzan, sebelumnya di anggota Sri Mulat ada Mas Gogon.
Ada Polo, ada Doyok, ada Tesi.
Mungkin sepengetahuan Mas Tardan.
Pernah nggak sih rekan-rekan yang pernah terlibat dengan narkoba ini?
Berbagi pengalamannya, berbagi kisah-kisahnya setelah ditangkap.
Termasuk kepada Nunung?
Jadi begini, teman pertama ketangkep.
Suara seakan-akan Srimulat itu semua pakai menggunakan narkoba.
Kan begitu kan.
Orang sudah mengatakan, wah sarang narkoba Srimulat.
Saya masuk granat untuk mengatakan bahwa itu adalah tidak benar.
Hanya perorangannya aja yang menggunakan.
Itu pun kalau ketahuan sama teman-teman ya mesti diingatkan, nggak bisa.
Kan begitu, tidak mungkin kita membebaskan orang yang terjerumus seperti itu.
Kita tahu sendiri kan.
Orang kena narkoba itu kalau nggak umpamanya di penjara gitu.
Setidak-tidaknya waktu itu ya mesti mati.
Karena korban daripada penyakit apa dari obat-obatan itu kan begitu.
Jadi kita tiap ketemu, apalagi Pak Agung selaku pembina itu selalu mengingatkan.
Jangan dekati narkoba.
Itu ingat saya juga itu.
Sudah lama disampaikan hal itu atau? Oh.
Sudah, sejak teman kita pertama kena itu kita selalu menggembar-gemborkan.
Sampai selanjutnya ada yang lain 1, 2.
Dan terakhir ini mudah-mudahan termasuk tesi yang terakhir ya.
Versi yang terakhir itu sudah aman.
Sekarang Tesi sudah menyadari, termasuk Polo sudah nggak akan berbuat lagi.
Sekarang dia masuk.
GPAN, Gerakan Penerus Anti Narkotik.
Di bawah pimpinan Pak Siswandi, Brigjen Purnawirawan.
Lah saya masuk granat begitu.
Jadi sama-sama berusaha untuk menyelamatkan. Ya enggak.
Menyelamatkan teman ya, menyelamatkan bangsa ini.
Kita seminar ke daerah-daerah itu.
Apa sih artinya, apa gunanya menggunakan narkoba?
Itu pertama merusak badan, otak kita juga diracuni.
Itu selalu seperti itu gembar-gembornya itu.
Mas Tarzan, teman-teman lainnya seperti Doyok, Polo, Mas Gogon pernah berbagi kisah nggak sih ke Mas Tarzan?
Apa latar belakang mereka akhirnya mengonsumsi barang haram ini?
Jadi waktu dia keluar, saya ucapkan hanya selamat aja.
Dan dia menyadari ternyata ya nggak ada artinya dan nggak ada gunanya.
Itu menyiksa badan, pengeluarannya banyak seperti itu.
Nah, terus sampai Polo dua kali, Polo juga akan sadar bahwa ini adalah kebodohan Polo.
Ini ngakunya Paulus seperti itu.
Sudah jelas-jelas racun kok dimakan, sudah jelas api kok dipegang.
Jadi dia sadar setelah ketangkep bahwa dia diselamatkan oleh seorang polisi.
Oke, apakah komedian yang selama ini kita lihat menghibur, kayaknya anti stres begitu.
Tapi kehidupan di belakangnya justru sangat mendorong untuk menggunakan ini untuk melepas penat, melepas lelah.
Mas Tarzan melihatnya seperti apa?
Itu menurut Polo benar, ini korban kebodohan.
Ngapain harus cari narkoba untuk kekuatan?
Supaya pikirannya tenang.
Itu bodoh sekali.
Kenapa nggak jamu aja, pegelinu apa itu kan.
Di pinggir jalan 10.000 itu sudah sama telurnya.
Oke, oke, Mas Tarzan, nantinya jika bertemu Nunung apa yang ingin disampaikan?
Ya, kita harus mengambil hikmahnya.
Dan dari dulu tiap-tiap peristiwa kita selalu marilah mencari hikmahnya.
Ternyata Hikmah itu sampai sekarang nggak ketemu-ketemu, nggak tahu ke mana Hikmah itu.
Ya, mudah-mudahan ini adalah yang terakhir.
Dan badai pasti berlalu.
Saya juga berharap tidak teman-teman pelawak saja.
Seluruh artis teman-teman kita yang masih menggunakan, tolong mulai sekarang itu berhenti.
Karena itu mencelakakan diri sendiri.
Harapannya untuk rehabilitasi kah?
Peraturannya seperti itu.
Karena katanya kalau buktinya di bawah satu itu direhab.
Jadi harapannya seperti itu.
Makanya ya semua tuh gembar-gembor harus direhab.
Kalau zaman Pesi direhab.
Zaman Polo dulu tuh di kan masih jarang-jarang.
Jadi kita pasrah aja sama bersama hukum.
Nah sekarang kita tahu ya mudah-mudahan ini direhab.
Kalau nggak direhab mungkin ya kami akan berusaha supaya direhab.
Teman-teman seperti itu.
Oke, pastinya kita juga semua akan merindukan gelak tawa dari Mbak Nunung.
Mas Tarzan, terima kasih banyak atas curahan hatinya.
Dan juga ngobrol bareng di CNN Indonesia Connected. Terima kasih.